Kenapa sih lu? Hah? Masuk rumah bukannya assalamualaikum, dia mewek. Bang, sebenarnya abang apa warga
Yang bohong. Kok mereka bilang abang nggak tanggung jawab habis nabrak anak kecil? Udah gitu abang nggak nyantunin.

Roh kan gak mau menghindar. Semuanya pada ikutan puasa. Tapi Roh cuma gerecokin doang, Bang. Roh, emak mau nanya.
Ya Allah, Mak.
Ini kan yang ruang abang tunggu-tunggu.
Dan Roh bersyukur sekarang Roh bisa hamil.
Sekarang mesti ada yang lu korbanin.
Lu pengen hamil sampai selamat tuh anak.
Apa lu mau puasa?
Mesti pilih salah satu.
Iya roh, sekarang lo kudu bebasin pikiran lo.
Puasa itu memang wajib.
Tapi buat orang-orang yang memenuhi syarat dan ketentuan yang ditetapkan oleh Allah.
Subhanahu wa Ta'ala. Bener tuh, Pok.
Jadi, Mpok kagak usah merasa bersalah.
Rob, perjuangan hamil itu perjuangan yang berat.
Jadi lu mesti perhatiin betul-betul tuh kehamilan lu.
Mak. Insya Allah.
Akan selalu jaga baik-baik kehamilan ini.
Sekarang nih ya, emak mau tanya lagi.
Itu obat yang dari dokter.
Lu udah minum apa belum sih?
Pokoknya gue kagak mau deh.
Gue kagak mau denger tuh.
Lu tahu nggak, Lam?
Ntar kalau dokternya nanya, itu berarti dia tuh kagak disiplin minum obatnya.
Lu kenapa lu kagak ingetin dia sih minum obatnya?
Sulam nggak tahu.
Mak. Milu.
Kudu tahu dong, kudu tahu, tahu nggak?
Lu kan suaminya kan?
Orang Roh cuma bercanda kok.
Roh udah minum obatnya?
Ini bulan puasa, tau nggak?
Lu kagak boleh ngebohong-bohongin begitu nih buat denger nih.
Semuanya nih ya, denger ya.
Kagak boleh bohong-bohong di bulan puasa.
Khususnya kalau hari-hari biasa boleh deh dikit-dikit, tapi bulan puasa.
Biar roh aja ya yang nyapu ya, Mak ya.
Usah, nggak usah. Biarin.
Emak, ini kan udah tugasnya Roh nyapu teras.
Dulu lagi lu belum hamil emang tugas lu.
Sekarang ini nyapu urusan gue.
Kan dokter bilang juga lu gak boleh banyak gerak.
Itu kan kudu reseh.
Mak, bukan rese tapi bed rest.
Boleh lu bergerak-bergerak keren.
Apa sih dah ngomongnya?
Ya, pokoknya ada resnya gitu.
Jadi kalau lu kerja terus ntar kehamilan lu keganggu.
Kan ntar gue jadi susah.
Ya udah deh.
Duduk situ aja deh.
Murahan lagi mah.
Apa tuh jangan ngomong gitu.
permisi tuan putri
Tuan Putri.
Saya mau nyapu.
Bener, Mak. Yang namanya perempuan lagi hamil, jangan kebanyakan diem kayak gitu.
Iya, bener banget tuh Bu Haji.
Kalau tidur mulu nanti bayinya jadi males loh.
Iya, kata orang zaman dulu, jangan jadi kayak hamil kebo, Mak.
Enak aja lu sembarangan.
Emang dia disuruh istirahat.
Nggak boleh banyak bergerak.
Kalau banyak bergerak nanti takut dia pendarahan lagi.
Nih kalau sampai keguguran bagaimana?
Lu mau tanggung jawab?
Tapi kasihan, Mak.
Kalau ibunya diem melulu, bayi yang dalam kandungannya nggak bakal sehat ya.
Emang dia nggak boleh bergerak.
Makanya dia disuruh.
Apa tuh, Rok?
Iya, itu dia tuh, ngerti kagak lo?
Lah pokoknya gitu, pokoknya diem aja jangan bergerak-gerak.
Assalamualaikum, ibu-ibu.
Ibu-ibu, permisi ieu teh aya naon?
Oh, syukur alhamdulillah. Tadi teh saya pikir ada apa.
Nah, Mang Ojo sama Lela sendiri ngapain di sini?
Emangnya bulan puasa masih tetap jualan?
Insya Allah buka dagangannya teh deket waktu buka sama terawih.
Dan itu juga bukanya cuma 5 kali dalam sebulan.
Iya ibu-ibu, menu yang dijual juga menu puasa.
Wah, kalau gitu enak dong. Kalau mau ngabuburit.
Beli buka jajanannya di sini aja ya, Bu.
Ya itu ibu-ibu supaya jangan jauh-jauh ya. Di sini aja.
Jok, cepetan lu ambil catatannya di atas meja tuh yang buat belanja.
Ibu-ibu, saya minta ya kalau udah apa-apa jangan suudzon dulu, ya.
Kita mesti punya perasaan positif.
Udah, Mak, kalau gitu kita minta maaf ya, Mak ya.
Gue sih selalu maafin. Tapi yang gue takutin nih, kalau beban ini jadi beban buat si Ro.
Itu yang gue ketakutin.
Masalahnya Haji Sulam yang nabrak rawon gimana tuh, Mak?
Kan kasian juga tuh anak. Orang gak salah apa-apa main tabrak aja.
Iya, Mak, biar gimana pun Bang Sulam itu harus tanggung jawab.
Kan kasihan Haji Rodia lagi hamil. Ntar bisa kena tulah sendiri tuh.
Iya, ibarat kata tuh, Mak, kalau istri lagi hamil, suami tuh mesti bisa jaga diri, Mak.
Jangan sampai kayak tetangga saya tuh yang di kampung.
Itu kan suaminya kerjanya tukang nangkapin tikus, Mak.
Terus dia lupa deh tuh kalau istrinya lagi hamil.
Sampai sekarang udah gede, mukanya tetep kayak tikus tuh, Mak.
Masa sih, Bu?
Makanya mak, Rodie, bilangin tuh sama Bang Sulam.
Jangan belagu kalau istri lagi hamil, nanti bisa kena diri sendiri tuh, Mak.
kena apa sih lo
Bang.
Bang, apa warga yang bohong?
Kok mereka bilang abang nggak tanggung jawab habis nabrak anak kecil?
Udah gitu abang gak nyantunin lagi.
Lu dapat dengar omongan dari mana nih? Itu tadi.
Ibu-ibu lewat.
Masya Allah, gue lagi puasa, Roh.
Jadi lu percaya sama omongan orang ketimbang sama laki lu sendiri?
Sekarang gini aja deh, Roh. Ya.
Lu jawab nih dengan hati lu yang jujur.
Apa selama ini warga nggak pernah bohong sama lu?
Tapi selama ini warga nggak pernah nyakitin lo.
Hah? Lu jawab deh.
Nah, kalau udah ketemu jawabannya, lu pikirin.
Dengan pikiran yang tenang. Siapa yang benar?
Iya sih, Bang.
Tapi yang Roh gak tahan.
Omongannya ibu-ibu itu, Bang, yang gak pernah redup.
Malah makin panas aja, Bang.
Ya udah, jangan didengerin.
Biarin ntar Allah yang ngebeberin tuh buktinya.
Gak boleh dengar omongan orang, langsung mewek dah.
Ya elah, Mpok.
Kenapa sih denger omongan orang?
Kan sekarang punya sesuatu yang butuh konsentrasi tinggi.
Yang butuh perhatian.
Terus gue mesti gimana, Rob?
Ya udah deh.
Terserah mpok aja.
Kalau perlu nih, Mpok kagak usah keluar.
Emang kenapa Mpok nggak boleh keluar?
Mpok kayak kagak tau aja tetangga sini.
Sirik selalu sama Mpok.
Ntar lagi kan Mpok jadi wanita sempurna.
Lagi punya bayi.
Itu yang paling benar.
Udah dah, kalau masalah yang ribet-ribet serahin dah.
Biar gue yang selesain.
Kalau Robi mah udah banyak masalah.
rumahnya rerek rumahnya rerek
sabar ya mpok
ya udah mpok
ya udah mpok
ya udah mpok
ya udah mpok
ya udah mpok
ya udah mpok
ya udah mpok
ya udah mpok
ya udah mpok
ya udah mpok
ya udah mpok
ya udah mpok
ya udah mpok
ya udah mpok
ya udah mpok
ya udah mpok
ya udah mpok
ya udah mpok
ya udah mpok
ya udah mpok
ya udah mpok
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.